Sudah ada rekan saya Rifana Pratiwi di KPUD DKI Jakarta dan kurang lebih sepekan lagi.
Rifana, bagaimana dengan persiapan logistik, lalu persiapan debat?
Silakan dengan laporan Anda langsung dari KPUD DKI Jakarta.
Selamat sore Yuda, baru saja berakhir konferensi pers yang digelar oleh KPU DKI Jakarta.
Dan tadi ada tiga poin utama yang memang menjadi pokok bahasan dalam konvers KPU DKI Jakarta.
Yang pertama terkait dengan persiapan debat sesi terakhir atau sesi ketiga digelar besok di Hotel Bidakara pada hari Jumat 10 Februari pada pukul 19.
Kemudian poin bahasan yang kedua terkait dengan persiapan logistik untuk pemungutan suara.
Dan yang ketiga adalah persiapan untuk penghitungan suara.
Dan tadi berdasarkan penjelasan dari salah satu komisioner KPU DKI Jakarta, Dahlia Umar,
Bahwa untuk tema debat sesi ketiga atau sesi terakhir adalah masalah kependudukan dan peningkatan kualitas hidup.
Untuk masyarakat DKI Jakarta.
Dan ada 4 subtema yang memang menjadi bahasan debat esok.
Yang pertama adalah perlindungan anak, kemudian pemberdayaan perempuan.
Pemberantasan narkoba dan peningkatan fasilitas untuk penyandang disabilitas.
Dan agak berbeda dengan debat sesi pertama dan juga debat sesi kedua pada satu bulan yang lalu.
Memang untuk debat sesi terakhir ini, debat dibagi ke dalam 6 segmen.
Di mana segmen pertama adalah ketiga pasangan calon diberikan waktu untuk memaparkan visi dan misinya.
Namun sudah langsung diberikan pertanyaan oleh moderator yang sudah dipilih oleh KPU DKI Jakarta.
Kemudian segmen kedua dan segmen ketiga masih sama.
Yakni moderator memberikan pertanyaan kepada ketiga pasangan calon dan ketiganya boleh saling menanggapi.
Kemudian segmen keempat dan segmen kelima adalah segmen debat.
Di mana ketiga pasangan calon bisa saling melontarkan pertanyaan.
Namun masih ditengahi oleh moderator.
Dan segmen terakhir akan diberikan kesempatan untuk memberikan closing statement atau kalimat penutup.
Dan debat durasinya masih sama sekitar 2 jam dan akan dimulai pada pukul 19.30 sekitar 120 menit.
Dan kemudian tadi komisioner dari KPU juga menyampaikan ini yang paling penting sebetulnya, Yuda.
Bahwa untuk pelaporan dana kampanye ketiga pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Paling lambat itu harus disampaikan kepada KPU DKI Jakarta pada tanggal 12 Februari pada pukul 18.00 waktu Indonesia Barat.
Dan tidak ada toleransi.
Sanksinya kepada setiap pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Yang tidak melaporkan dana kampanye atau terlambat maka akan didiskualifikasi menjadi pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Dan tadi terkait dengan persiapan untuk pemungutan suara, kami mendapatkan informasi bahwa TPS ini ada 13.023 tempat pemungutan suara.
Di seluruh provinsi DKI Jakarta dengan total daftar pemilih tetap atau DPT ini ada 7,2 juta suara.
Dan tadi informasinya juga sudah dicetak ada 21.000.
Surat suara yang rusak dan sudah dicetak kembali, dan tadi KPU DKI Jakarta sudah meyakinkan atau menegaskan bahwa.
Untuk persiapan logistik pemungutan suara ini sudah hampir selesai dilakukan.
Namun paling lambat akan selesai nanti pada tanggal 14 Februari atau satu hari menjelang hari pemungutan suara tanggal 15 Februari, Yuda.
Baik, Rifana Pratiwi, terima kasih untuk laporan Anda dan selamat bertugas kembali, Rifana.